Perkenalkan, saya Zulmi, analis dari Bank Indonesia.
Sobat Rupiah di Cafe Museum Bank Indonesia Jakarta.
Indonesia menjadi dan memegang sebagai keketuaan ASEAN tahun 2020.
Sudah banyak upaya yang dilakukan oleh Indonesia.
Untuk menjadikan ASEAN sebagai salah satu pusat pertumbuhan ekonomi dunia.
Salah satunya oleh Bank Indonesia.
Untuk dapat memahami dan melihat bagaimana usaha yang sudah dilakukan oleh Bank Indonesia.
Kita mengundang pengamat dan juga narasumber dari eksternal.
Yaitu Bapak Fitra Faisal Hastiadi.
Dosen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Kami persilakan Pak Fitra.
Baik, Pak Fitra, terima kasih banyak sudah hadir.
Pak Fitra, saya ingin lebih mendalami tentang keketuaan ASEAN tahun 2023 oleh Indonesia.
Sebenarnya apa, Pak Fitra, peran ASEAN bagi perekonomian kawasan dan juga Indonesia?
Sangat sentral ya kalau kita lihat dari judulnya ASEAN as Epicentrum of Growth.
Dia menjadi sentral bukan hanya untuk negara-negara di lingkup ASEAN.
Sekarang kalau kita melihat ada pertarungan ya.
Di antara barat dengan timur.
Antara Eropa Barat dan juga dengan Eropa Timur. Kita melihat ada tensi.
Tensi politik ya, secara geopolitik.
Nah, itu kemudian menghadirkan sebuah kekhawatiran.
Dan bahkan kalau kita lihat dari data,
Itu ada sebuah fenomena yang disebut sebagai friendshoring.
Jadi menepi ya ke temannya sendiri-sendiri.
Jadi kalau kita lihat data dari UNCTAD,
Amerika Serikat dan juga Eropa itu mulai mengurangi aktivitas ekonominya.
Dan juga yang dianggap seideologi atau terlalu dekat dengan Rusia.
Sementara di sisi yang lain China juga melakukan hal yang sama.
China dan juga teman-temannya yang juga dianggap.
Bukan menjadi bagian dari Amerika Serikat.
Itu sepertinya juga mulai mengurangi pengaruhnya.
Nah, tetapi kita melihat bahwa di tengah-tengah ada ASEAN.
ASEAN ini menjadi semacam kutub pertemuan.
Di antara negara-negara yang sedang bertikai ini. Jadi
Kalau kita melihat ASEAN sebagai epicentrum of growth.
Menjadi titik konsolidasi bagi negara-negara yang sekarang sedang bertikai.
Dan oleh karenanya kita bisa menangkap peluang-peluang tersebut.
Jadi kita bisa menangkap apa yang ditinggalkan Amerika Serikat ke China.
Dan juga apa yang ditinggalkan China ke Amerika Serikat.
Karena ASEAN ini secara geografis berada di tengah-tengah.
Dan secara politik dia juga berada di tengah-tengah.
Karena mereka tidak memihak baik di kanan maupun.
Aktivitas friendshoring ini justru kemudian memuluskan jalan ASEAN.
Untuk menjadi tempat konsolidasi, menjadi tempat tumbuh bersama-sama. Gitu.
Oke, jadi memang fenomena friendshoring ini ya.
Karena adanya geopolitik tension antara sisi barat dan timur.
Sehingga menjadikan ASEAN sebagai epicentrum of growth.
Nah, dalam pelaksanaan keketuaan ASEAN ini kan banyak agenda-agenda yang dibahas.
Dan pasti juga ada yang menjadi prioritas. Iya.
Dalam hal tersebut, kita boleh dijelaskan nggak, Pak?
Yang dimaksud dengan Priority Economic Deliverables?
Prioritas artinya ini yang menjadi fokus ASEAN ke depan seperti apa gitu ya.
Nah, tiga pilar ini termasuk di antaranya 16 deliverables atau 16 variable gitu ya.
Yang dibagi menjadi tiga pilar utama.
Yang pertama adalah bagaimana kita bisa memuluskan jalan dunia.
Yang kedua adalah bagaimana kemudian juga memperkuat ekonomi digital.
Karena diyakini bahwa ekonomi digital inilah yang kemudian akan mampu membawa ASEAN pulih lebih cepat.
Dan yang ketiga adalah kita bicara mengenai bagaimana yang tumbuh ini berkelanjutan.
Jadi ekonomi hijau, ekonomi yang berbasiskan sumber daya alam terbarukan.
Ini yang kemudian menjadi prioritas buat proses-proses pemulihan ke depan.
Oke, Pak Fitra, jadi kalau kita melihat tadi Sobat Rupiah.
Bahwa dalam pelaksanaan keketuaan ASEAN ini ada prioritas economic deliverables.
Yang memang terdiri dari tiga pilar.
Menurut pandangan Pak Fitra, dalam pelaksanaan priority economic deliverables tersebut,
Bagaimana peran Bank Indonesia di dalam keketuaan ASEAN tersebut?
Saya rasa ini akan menjadi sangat sentral.
Kenapa? Karena kalau kita bicara mengenai proses pemulihan.
Proses pemulihan ini selain berasal dari sisi fiskal,
Bagaimana Bank Indonesia dan juga Bank Indonesia bekerja sama dengan bank sentral lain di lingkup ASEAN.
Ini memuluskan langkah-langkah kita untuk recover stronger dan juga recover lebih cepat.
Nah, di ekonomi digital itu sendiri kita melihat bagaimana.
Kan ke mana-mana teman, kalau teman-teman ini.
Kan kalau kita melihat di jalan gitu ya.
Itu belanja ke tukang ketoprak gitu ya.
Kalau membedakan antara milenial dan kolonial sekarang gampang sekali.
Kalau isi dompetnya itu banyak uang kertasnya.
Nah, kalau milenial itu biasanya dompetnya kosong.
Yang dibawa apa? Yang dibawa HP-nya.
Tapi jangan jadi modus.
Kita bawa HP, nanti mau bayar Alfamart atau Indomart.
Jadi yang di scan itu justru.
Tapi anyway, QRIS itu tahu nggak teman-teman sekalian?
Kita sudah sampai sekarang 26,7 juta users.
Nah, itu artinya dari tahun 2019 sampai sekarang.
Itu udah cepat sekali pergerakannya.
Dan kalau kita bicara mengenai kontribusi ekonomi digital,
Untuk Indonesia sendiri sekarang sudah sampai 980 triliun.
Artinya 5,7% dari GDP kita.
Itu berasal dari ekonomi digital.
Tahun 2030 4.500 triliun.
Itu nanti akan ada berasal dari ekonomi digital.
Dan Bank Indonesia di sini sangat berperan.
Apalagi kalau kita kemarin bahas ASEAN,
Nah, itu yang juga sebenarnya mencoba untuk memuluskan.
Yang mana di situ kontribusi ekonomi digital.
Di ASEAN itu sampai 1 triliun US dollar.
Nah, kalau kita bandingkan dengan yang 4 kontribusi.
Sektor digital di Indonesia yang sampai tahun 2030.
Artinya sepertiganya itu berasal dari Indonesia.
Nah, oleh karenanya peran Bank Indonesia dalam hal ini.
Tidak hanya sebagai, kalau kita lihat bank sentral ya.
Tapi ini menjadi lebih relevan lagi.
Bank sentral sentral di ASEAN gitu ya.
Oke, jadi memang dalam mencapai pertumbuhan ekonomi.
Dan juga tadi ekonomi digital.
Serta ekonomi sustainabilitas ya, keberlangsungan.
Memang peran Bank Indonesia menjadi sangat penting sekali.
Ditambah dengan kemampuan konektivitas sistem pembayaran.
Yang sebenarnya mendukung aktivitas perekonomian. Betul.
Sekarang mungkin Pak Fitra kita sedikit beralih.
Kalau tadi kita berbicara tentang peran Bank Indonesia.
Bagaimana pandangan Pak Fitra terkait peran
Secara keseluruhan Indonesia terhadap keketuaan ASEAN 2025.
Indonesia ini menjadi sangat penting sekali.
Karena Indonesia tanpa menjadi ketua ASEAN sekalipun.
Bahkan menjadi satu-satunya negara ASEAN.
Karena ya secara GDP, secara kekuatan ekonomi.
Udah saatnya begitu kita emang memegang tampuk.
Apalagi Indonesia selain potensi-potensi ekonominya,
Juga tengah menjalankan politik yang bebas aktif tadi.
Jadi Indonesia menjadi wajahnya ASEAN, kenapa?
Karena dulu ketika awal-awal di forum G20.
Bahkan Pak Jokowi datang ke Rusia.
Itu adalah pengejawantahan dari politik bebas aktif kita.
Dan menjadi wajahnya ASEAN di dunia.
Sehingga dalam hal ini posisi Indonesia itu menjadi ya.
Oke, Pak Fitra, mungkin Sobat Rupiah sedikit
Terkadang kalau baca di koran itu ada ASEAN.
Sebenarnya keterkaitan keketuaan ASEAN.
Dengan kawasan-kawasan ekonomi seperti ASEAN Plus tadi itu apa ya, Pak Fitra ya?
Nah, ketika ASEAN menjadi titik konsolidasi.
Titik pertemuan antara negara-negara lain.
Ini memunculkan peluang-peluang untuk bekerja sama beyond ASEAN.
Dan kalau kita bicara ASEAN saja sebenarnya ya,
Kalau kita lihat dari perjalanan ASEAN dari tahun 1967 didirikan sampai sekarang.
Sebenarnya ya tujuan utama ASEAN itu didirikan dulu apa sih?
Sementara tujuan-tujuan atau target-target ekonominya.
Sebenarnya agak sulit untuk tercapai gitu ya.
Tingkat keterikatan perdagangan atau keterikatan ekonomi antara negara-negara ASEAN.
Nah, jadi solusi ke depannya.
Sebenarnya kita tidak hanya bicara mengenai ASEAN.
Tapi ASN tidak bisa bergerak ke mana-mana.
Tanpa adanya solusi yang menghadirkan negara-negara di luar ASEAN.
Artinya solusi ke depannya harus beyond ASEAN.
Dan untungnya negara-negara lain juga melihat ASEAN sebagai titik temu itu.
Sehingga kita bisa menjadi mendapatkan keseimbangan baru di masa depan.
Oke Pak Fitra, terima kasih banyak penjelasannya.
Jadi Sobat Rupiah, bayangkan bahwa ASEAN ini sebagai pusat pertumbuhan.
Dan tidak lupa tadi Pak Fitra sempat cerita tentang QRIS.
Yang ternyata konektivitas sistem pembayaran menggunakan QRIS ini sudah dilakukan di berbagai negara.
Tanpa harus menukar ke mata uang negara lain.
Tapi kita tidak akan menjelaskan hal tersebut.
Karena informasi tersebut dapat Sobat Rupiah baca di majalah Bicara edisi 100.
Negara-negara mana saja sih yang sebenarnya sudah dapat menggunakan QRIS?
Sehingga bisa mempermudah perjalanan Sobat Rupiah di luar negeri lainnya.
Pada majalah Bicara edisi 100 tidak hanya membahas tentang keketuaan ASEAN,
Ataupun juga negara-negara tujuan yang bisa menggunakan QRIS.
Tapi juga terkait cara jitu dapatkan pinjaman usaha.
Rekomendasi kuliner dan tempat healing.
Serta masih banyak artikel lainnya.
Baik, Sobat Rupiah, terima kasih banyak Pak Fitra atas penjelasannya dan waktunya. Sama-sama.
Terima kasih untuk Sobat Rupiah yang sudah menyaksikan.
Dan kita akan bertemu pada kesempatan lainnya.